Bersepeda kini kembali digandrungi.
Imbasnya, beragam jenis sepeda yang ada laris manis di pasaran.
Salah satu jenis sepeda yang menjadi favorit adalah sepeda lipat.
Praktis dan mudah dibawa menjadi salah satu alasannya.
Nah, bagi Anda yang baru mulai bersepeda, khususnya bagi pengguna sepeda lipat,
Ada beberapa tips yang mungkin bermanfaat.
Yang pertama, pastikan ketinggian sadel sepeda Anda dalam posisi yang pas.
Satu hal yang bisa Anda jadikan patokan adalah atur tinggi sadel sepeda Anda kira-kira setinggi pinggang.
Kaki Anda juga harus dalam posisi sedikit menekuk ketika mengayuh di saat pedal ada di titik terbawah.
Kenapa? Ini penjelasannya.
Apabila posisi sadel kita terlalu tinggi, maka pada saat kita mengayuh,
Posisi kaki kita terlalu lurus.
Hal ini akan menyebabkan pinggang kita bekerja lebih berat dan meningkatkan.

Namun sebaliknya, bila posisi sadel kita terlalu pendek,
Hal ini akan menyebabkan beban di lutut kita semakin berat.
Hal ini juga akan meningkatkan resiko terjadinya cedera lutut.
Satu hal lain yang perlu Anda perhatikan adalah ketika mengayuh,
Selalu gunakan telapak kaki bagian depan.
Ini juga bukan tanpa alasan.
Mengapa? Karena saat kita mengayuh dengan menggunakan telapak kaki bagian depan,
Ini akan membantu proses.
Pedaling lebih efektif.
Karena apa? Karena melibatkan otot pergelangan kaki atau sendi pergelangan kaki pada saat kita mengayuh.
Sehingga bebannya tidak hanya pada pinggang dan lutut.
Tapi juga menggunakan ankle joint atau sendi pergelangan kaki untuk mendorong pada saat gerakan mengayuh sepeda.
Yang terakhir, badan Anda saat bersepeda harus dalam posisi yang nyaman.
Jangan terlalu bungkuk atau juga jangan terlalu tegak.
Dan nikmati perjalanan bersepeda Anda.
Erlangga Wisnuaji, Denny Irvan, Jakarta.